Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bapak Presiden dan saudara-saudara sekalian semua yang hadir.
Seperti tadi pagi, sore ini juga panitia membentuk tim penilai.
Untuk menilai siapa yang berbusana tradisional.
Adat daerah yang paling baik sore ini.
Pertama, Frans Mansim, Kepala Suku Arfak.
Agar naik ke podium.
Yang kedua, Ibu Ratna Dewi Budiono.
Dengan pakaian Dayak.
Agar mendekat ke podium, naik ke podium.
Yang ketiga, Saudara Yusak Rumambi, Sulut.
Bapak naik di sini.
Yang keempat, Tengku Johan Marzuki.
Yang kelima, Sumar Hartarti, Bengkulu.
Ibu Ratna. Ya, silakan.
Dan seperti tadi pagi.
Semua mendapat sepeda.
Dari Bapak Presiden.
Boleh langsung dipakai.
Boleh kita berikan tepuk tangan.
Yang sangat meriah sekali lagi.
Untuk para pemenang.
Yang hari ini mendapatkan apresiasi.
Kami persilahkan untuk langsung.
Sekali lagi boleh kita beri tepuk tangan yang paling meriah.
Luar biasa sekali.
Ini benar-benar Niat sekali. ya.
Ini dan Bapak yang terakhir tadi.
Menggunakan pakaian dari Sulawesi Utara.
Wah, luar biasa sekali. Baik.
Kepada penerima apresiasi.
Kami persilahkan untuk mengambil sepedanya langsung.
Dan kita lihat justru di podium ini.
Menunjukkan keberagaman Indonesia.
Yang menunjukkan kekayaan kita.
Yang sangat luar biasa sekali.
Yang harus kita jaga.
Sampai akhir hayat.
Boleh kita beri tepuk tangan yang paling meriah.
Untuk penerima apresiasi.
Sebagai pengguna baju adat dengan lengkap ya.
Betul sekali, dan ini masih berfoto bersama.
Setelah ini kami persilakan untuk boleh kembali ke tempat.
Dan mengambil sepeda yang ada di bawah podium MC.
Di sebelah kiri dari podium mimbar kehormatan.
Sekali lagi kami persilahkan untuk mengambil sepeda.
Yang ada di sisi kiri mimbar kehormatan.
Dan kami persilahkan.
Bapak Presiden dan Wakil Presiden.
Beserta Ibu untuk kembali ke tempat.